Kantor kok. Ya gitu emang lah cuy.

Fuad yang tati lopan.
Sendiri. Jadi kumaha kumaha konsepnya? Ready to go teu? Hah? Sudah ready? Ujian kan? Iya, Pi. Pokoknya Papi tenang aja. Reva akan selalu doain yang
Kadang memang kita harus punya masalah besar.
Sehingga kita bisa dekat lagi dengan Allah.
Karena saat itulah.
Biasanya kita sadar.
Membutuhkan pertolongan Allah.
Permudahkanlah urusanku ya Allah.
Terutama urusanku sama Adriana, ya Allah.
Ampunilah segala dosa hambamu di masa lalu.
Lindungilah keluarga hambamu.
Dari segala kesulitan ya Allah.
alhamdulillah ya allah
Karena saya sudah tidak sabar.
Ingin membahas konsep yang sudah Ibu bikin.
Karena iklan perusahaan ini.
Harus segera diterbitkan, Bu.
Kok Bu Marisa kaget?
Jangan-jangan Bu Marisa belum bikin konsepnya?
Aduh, maksud saya tuh.
Kan konsepnya lagi dibikin, Pak.
Tapi belum mateng, Pak.
Nah, gitu maksudnya.
Soalnya gini, Pak.
Saya itu kepengen bikin konsepnya itu spektakular.
Supaya ya biar produknya bapak itu bisa dipasarkan.
Dan mengena ke masyarakat.
Gitu loh, Pak, maksudnya.
Jangan terlalu lama.
Nanti keburu basi.
Kalau sampai besok.
Bu Marisa belum bisa memberikan konsepnya kepada saya.
Dengan berat hati.
Terpaksa saya harus mencari perusahaan lain.
Untuk mengerjakan proyek.
Jangan, Pak, jangan. Jangan, jangan.
Jangan cari perusahaan lain, Pak.
Oke, kalau gitu besok kita ketemu di kantor saya pak ya.
Saya siapkan semuanya.
Sampai besok ya, Pak.
Ya udah, saya tunggu ya.
Iya, Pak. Terima kasih, Pak Fuad.
Ini gimana sih Lulu gak angkat-angkat telepon?
Kebiasaan deh kalau diangkat tuh gak pernah cepet cepet angkat telpon.
Hah, nggak cocok.
Aduh, ya Allah.
Kenapa urusan aku belum dipermudah?
Ampuni dosa-dosa ya hamba ya Allah.
Konsepnya kan belum kelar banget.
Mana kebiasaan lagi si Lulu kalau diteleponin.
Urgent kayak gini, enggak diangkat-angkat.
Aduh, gimana sih?
Hah? Lulu, yes, no.
Ya, ngapain sih artis jadulnya nelfon-nelfon?
Gak tahu apa, lagi pusing nih.
Tapi duit, duit, angkat aja deh.
Kumaha damang, sok atuh pangestu.
Salam dari itu, salam blebeb blebeb.
Kumaha damang katanya.
Blebeb blebeb ente katanya.
iya gua tau
Iya, gue tahu dia udah nelpon.
Besok dia datang ke kantor kok.
Ya gitu, emang lah cuy.
Kan gue udah bilang sama lu.
Cuy diem aja gak nganggap.
Ya udah Mr. Fuad.
Yang Tati Ropan sendiri.
Hah? Sudah ready?
Sebenarnya konsepnya tuh.
Masih dalam proses.
Gue sendiri juga gak yakin sebenarnya.
Emangnya lu tuh.
Ah, tuh gitu kan.
Sekarang ya minta ide sama gua ya.
Pake nanya dia lagi.
Dia juga yang nawarin.
Makin belagu aja deh si Keket.
Sang cemerlang ide.
Banyak ide urang mah.
Sekarang mah up to you wae nya.
Kan udah dikasih kesempatan kemarin.
Untuk minta ide sama orang.
Sekarang up to you aja.
Lu pikir aja sendiri ya.
Lagian lu pikir gue juga punya ide.
Gue kan sama lemotnya sama lo.
Satu grup keles.
Males mikir juga.
Hah, kenapa ngomong sama keket si Burkat ini makin pusing pala ya?
Aduh, gimana nih ya?
Kamu ke mana aja sih diteleponin?
Gak diangkat angkat.
Aduh, lama banget sih.
Saya mau nanya gimana konsep buat si artis jadul itu, Keket, si Burkat.
Udah sih Bu, tadi hasil rembukan sama tim kreatif di kantor.
Tapi saya belum yakin sih, Bu, hasilnya bakal cocok sama Ibu.
Ah, nggak apa-apa kok. Saya juga nggak yakin kok, biarin aja. Tapi yang penting ada. Soalnya besok Pak Fuad itu mau datang ke kantor.
Jadi besok kamu harus siapin ruangan untuk presentasi konsepnya. Oke? Cocok?
Iya, baik Ibu.
Akhirnya selesai. Oke, Keket?
Dudung teh mau bertanya, punten ini.
Neng Nadia teh masih single?
Neng Iya teh kan cantik, baik hati, tidak sombong. Tapi kenapa masih single?
Apa jangan-jangan Neng Iya teh pilih-pilih?
Ya kan tetap harus dipilih, A.
Kan saya udah bukan cari pacar lagi, tapi sekarang udah cari calon suami.
Terus kalau nikah juga kan satu kali untuk selamanya.